Jumlah pemain lokal yang ada di lapangan akan berkurang dengan adanya regulasi 6 pemain asing ini.
Yang mewakili pemilik tanah tradisional.